Hari ini, Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Cahayapurnama.
Mengajukan surat pengunduran diri dari jabatannya sebagai gubernur.
Kepada Presiden Joko Widodo.
Pengajuan ini diajukan sehari setelah tim kuasa hukum Ahok mencabut upaya banding.
Ke Pengadilan Tinggi Jakarta atas vonis yang diterima Ahok dalam kasus penodaan agama.
Pengajuan surat pengunduran diri Ahok dipastikan oleh Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo.
Mendagri melanjutkan Ahok akan diberhentikan secara tetap dan Djarot Saiful Hidayat.
Yang kini menjabat pelaksana tugas Gubernur DKI akan menjadi Gubernur DKI definitif.
Dalam suratnya, Ahok menyebut putusan Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Serta surat keputusan presiden yang memberhentikan sementara dirinya.
Sebagai Gubernur DKI pada 12 Mei lalu sebagai landasan pengunduran dirinya.